Sementara itu Gubernur Anies akan menyelesaikan tugas hingga 16 Oktober mendatang.
Usai rapat, Anies mengaku akan menyelesaikan sejumlah pekerjaan yang nantinya menjadi kejutan bagi warga DKI.
Gini aja, kami menjalankan tugas sampai akhir.
Yang mau berdebat soal hukum, silahkan para ahli hukum untuk berdiskusi.
Saya akan menjalankan tugas sampai akhir yaitu tanggal 16 Oktober.
Dah, itu nggak ada yang berubah.
Kan masih ada yang diresmikan satu-satu.
Nanti Anda lihat satu-satu.
Kalau disampaikan semua di sini nggak ada surprise-nya.